Aku datang ke sini.
Sedang mencari seseorang yang menguasai jurus naga puspa tingkat ketiga, Romo.
Dia adalah Pulungga.
Saudara seperguruan Romo.
Pada saat Romo berguru pada Empu Sasi.
Di mana aku bisa menemukannya, Romo?
Tidak mudah menemukan Pulung Gangger.
Ilmunya terlalu tinggi.
Dia mengasingkan diri ke selatan.
Kalau begitu, kau akan mati bersama mereka.

Ke selatan. Baiklah, Romo. Aku akan mencarinya untuk menyempurnakan jurusku. Permisi, Romo. Hati-hati, Nger. Ya. Ayo. Kekalahan ini karena kalian semua tidak berguna.
Mereka sangat kuat dan bukan tandingan kita.
Semuanya bisa sebanding kalau kalian semua mau berusaha lebih keras.
Jadi menurutmu kami bertarung setengah hati?
Tentu saja, buktinya kita semua kalah.
Dan itu sebab.
Kalian semuanya tidak berguna.
Terserah kau saja.
Carilah sekutu yang kamu mau.
Niscaya tidak merubah apa pun.
Dengan kemampuanmu yang tidak seberapa itu.
Kau meremehkan kemampuanku.
kalian semua berdoa
Aku

jangan sampai hancurkan makanan yang v cripp
Hentikan kalian berdua. Musuh kita bersama adalah Kamandanu, bukan
Satu sama lain. Kita harusnya bekerja.